Untuk memberikan keterangan.
Anda yang sudah kirim.
Surat ancaman ke Bu Andin.
Gak usah ngelak Anda.
Saya ada bukti CCTV-nya.
Siapa yang suruh Anda?
Gua nggak tahu.
Siapa sih orang itu?
Tiba-tiba ayah muncul.
Dan bikin berantakan semuanya.
Saya harus berhasil.
Mendapatkan orang itu.
Mau membuat kekacauan.
Gua mesti tahu.
Siapa orang ini?
Balas budi ke si Ricky.
Di persidangan tadi.
Udah jalan aja.
Saya udah berkali-kali menolak.
Tapi tetap saja ibu saya mau dengan gadis pilihannya.
Kecuali saya membawa gadis pilihan saya menemui ibu saya.
Sebagai bukti kalau saya sudah punya pilihan sendiri.
Emang
Udah punya pacar gitu?
Aduh, apaan sih? Aduh, gemeteran badan gue.
Aduh, bentar, saya mau ke toilet bentar, bentar.
Padahal kan saya baru menjelaskan.
Mirna, kamu punya gak sih temen yang bisa pura-pura jadi pacar saya?
Mirna kenapa sih?
Saya jelasin udah kabur.
Aduh, itu tadi Pak Riza maksudnya apa ya?
Siapa nama pacarnya Pak Rija?
Masa dia nyebut nama gue? Nama Mirna.
Apaan sih ditembak?
Nggak ada deh ah.
Udah tau gue kalau deket-deket sama dia hati gue ketar-ketir.
Ini bagaimana jadinya nih?
Gue makin bingung ini sama kelakuan dia kayak begitu.
Ya Allah, Andin.
Andin cepetan sehat dong, Din.
Kiki cepetan balik dong dari kampung.
Gue mau cerita sama siapa?
Gue mau curhat sama siapa?
Ini gue kerjaannya.
Ini bagaimana ini?
Gue harus bersikap apa kalau gue nanti ketemu sama Pak Rija?
Tolong kasih tau gue.
Bawaannya cuci muka mulu jadinya kan pada basah baju gue.
Saya maunya sama kamu, Mir.
Kalau kamu nggak percaya.
Kamu denger nih.
Degup jantung aku.
Detak jantung gue juga lebih meledak-ledak kali Pak Rija.
Gue tarik tangan lu.
Buat ngedengerin detak jantung gua.
Tuk, tuk, tuk, tuk.
Hati aku bicara, Mir.
Aku setia sama kamu.
Kalau orang lain bunyinya nggak?
Duk duk duk duk.
Bunyinya duk duk duk duk duk duk.
Ini beneran gak sih?
Pak Riza jangan kayak gini dong.
Ya bener dong, Mir.
Hati aku tuh hampa.
Aduh, Pak Riza jangan kayak gini dong, Pak.
Jangan tolak aku.
Jangan tolak aku.
Hidup aku bisa hancur, Mir.
Kalau kamu tolak aku.
Cinta yang selama ini saya cari, Mir.
Dan saya dambakan.
Kamu adalah dunia saya.
Jangan gue jatuh pingsan di tangannya Pak Yongki lagi. Gimana nih Pak Reja? Mbak Mira kenapa nih? Kan apa gua kata gue jatuhnya di tangannya Pak Yongki. Padahal kan maksud gue jatuh.
Puluhan.
Rija. Aduh, apes banget gua dah. Mirna. Mir. Mirna. Nah, kalau ini pasti tangannya Pak Rija nih yang lagi megang pipi gua. Ah, anget, lembut. Mirna, kamu pingsan ya, Mir? Mir, bangun, Mir. Mirna. Mbak. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, maaf, maaf, maaf, maaf Pak Rija, saya nggak bisa buru-buru. Oh, maksudnya Pak?
Kenapa nggak bisa berubah-ubah? Emangnya ada apa? Kamu pingsan kenapa sih? Kamu sakit ya? Aduh, aduh, ini pasti gara-gara.
Kebanyakan ngayal nih. Tapi sumpah tadi gue ngayal kok kayak nyata banget ya. Biar saya beliin obat ya.
Iya Pak, bener Pak. Biar dibeliin obat sama Pak Riza. Kagak mungkin kan kalau gue jujur, gue lagi ngebayang.
Jadi pacarnya Pak Rija. Udah kabur ah, malu banget gua. Mir, Mbak Mirna. Aduh, Riza, itu Mbak Mirna kenapa ya? Saya juga.
Nggak tahu ya. Tadi pas saya curhat, tiba-tiba dia langsung kabur gitu. Iya ya. Kenapa ya? Terus dia
Balik lagi. Dia natap mata saya.
Ekspresinya kaku gitu. Bengong lagi. Terus kabur lagi. Ada apa ya Mbak Mirna ya?
Tuh, Pak Rija yang sering ngobrol dan ketemu sama Mbak Mirna aja nggak tahu. Apalagi saya, Pak.
Atau jangan-jangan kayaknya Mbak Mirna tuh juga lagi sakit, Pak. Saya nggak tahu sih. Tapi
Kasian juga ya kalau dia sampai sakit.
Ntar saya tanyain deh. Siapa tahu saya bisa beliin obat buat dia.
Ya bener, Pak. Tanyain aja nanti, Pak.
Aduh Mirna, lo kenapa sih Mir? Hah? Lo ngapain? Ngayal tengah hari bolong. Aduh, bangun. Aduh Mir.
Ayo Mir, lu gak ngapa-ngapa kan Mir?
Pak Riza ngapain pakai kemari? Bukannya jaga di depan aja sih. Aduh.
Mirna, apa terjadi sesuatu sama kamu?
Aduh, jangan kayak gitu dong. Gak mungkin dong, gak mungkin dong seorang yang namanya Mirna itu jatuh cinta.
Sama robot Pak Rija itu nggak mungkin. Tapi gue deg-degan begini, bagaimana caranya ya? Aduh, aduh ya.
Saya dobrak nih pintu.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan, jangan, jangan, kagak, enggak ngapa-ngapa. Gue baik-baik aja.
Oke, Mir, tenang.
Aduh, masa iya gue harus masuk lagi ke dalam toilet buat ngumpet?
Kamu gak apa-apa kan?
Sini main sama oma ya.
Aduh, kecian kamu sayang.
Mamanya lagi di rumah sakit.
Terus papa kamu juga gak bisa nemenin.
Lagi ada urusan.
Main sama oma ya.
Apa itu, mau ke mana?
Aduh, tapi seneng loh Oma.
Iya, main sama mama ya.
Yaudah, masih coba gini.
Kamu pinter ya. Tadi habis rewel, sekarang udah.
Udah gak rewel lagi. Nah sini main lagi.
Gak mau yaudah.
Sama mama yang lagi di rumah sakit.
Papa juga masih lupa ingatan.
Papa juga baru pulang.
Setelah 2 tahun pergi.
Eh, sekarang mama malah sakit.
Terus kemarin sebelum mama sakit.
Papa gendong Ade Askara terus.
Reina, kok kamu di sini sih, sayang?
Udah masuk kelas loh.
Teman-teman kamu udah pada masuk kelas?
Kok kamu sedih gitu sih mukanya, Reina?
Aku lagi kangen sama mama dan papa, Miss.
Aku lagi mikir mama yang lagi di rumah sakit, Miss.
Papa juga lupa ingatan, Miss.
Aku bingung, nanti siapa yang ke Day?
Reina, Miss tahu kok apa yang Reina rasain.
Tapi kamu juga harus fokus belajar ya kalau di sekolah.
Yaudah, kita masuk kelas yuk.
Jadi anak saya kenapa, dok?
Bapak dan Ibu tidak perlu khawatir.
Kondisi pasien baik.
Tekanan darah, denyut nadi, semuanya baik.
Hanya saja pasien sepertinya sedang bermimpi buruk.
Dan karena kondisi pasien yang masih lemah.
Membuat keadaannya terlihat mengkhawatirkan.
Nanti setelah infusnya habis, saya akan minta suster untuk menambah dosis obatnya.
Semoga dengan adanya obat yang baru membuat pasien bisa lebih bertenaga.
Tolong dok, lakukan yang terbaik ya.
Pasti, Pak, Bu, kami semua di sini akan memberikan pelayanan yang terbaik untuk pasien.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Suster, nanti jangan lupa ditambah dosis obatnya ya.
Mari Pak, saya permisi.
terima kasih pak
Ya dok.
Kamu mau Al di sini?
Tuh, Pak, dia mau Al di sini, Pak.
Ya, coba papa telepon Al dulu ya.
Papa keluar sebentar ya, sayang, ya.
Kemarilah.
Aduh, Anda harus bertanggung jawab.
ikut saya ke kantor busur
Pak Al gimana ya?
Saya harus cari Pak Al.
Setelah saya bawa orang ini ke kantor polisi.
Udah jalan aja terus.
Buat aja terus.
Dia ngalangin terus, Bang. Susah ini.
Iya, ya bisa sih, tapi Andin sekarang lagi istirahat, Pak.
Gimana kalau nanti aja kita biarin dia istirahat dulu ya.
Tapi kondisi Andin udah baik kan?
Udah sih, udah.
Tadi sempat ngobrol sama aku juga.
Andin minta dia untuk kalau bisa dirawat di rumah aja.
Bosen juga kali setiap hari di sini, Pak.
Makan hasil cek darahnya belum keluar.
Terus dokter juga tadi bilang masih lemas kondisinya.
Iya, Andin bilang dia pengen deket sama anak-anaknya.
Kalau Andin udah ngerasa bosen di sini, kan kita juga jadi serba salah yang nungguin.
Ya, aku ngerti sih, Pak.
Tapi coba mungkin kamu ngobrol dulu sama dokter baiknya gimana.
Kira-kira kalau Andin pulang aman nggak untuk kesehatannya Andin gitu.
Atau sebelum itu bisa hubungin Bu Rosa aja dulu.
Iya, cuman aku nggak mau ganggu Bu Rosa, Ma.
Pasti Bu Rosa lagi kerepotan ngurus Askara, ngurus Rena.
Kata Randy, Kiki lagi ke kampung mah.
Udah, aku coba ngomong sama dokter dulu deh.
Gua gak kenal sama Ricky.
Gak usah bohong.
Gua nggak bisa ketangkep di sini.
Gue harus coba lepas dan lari dari dia.
No, ngomong jujur atau saya injek leher kamu.
Gak apa-apa.